Kepala Satres Narkoba Polres Metro Jakarta Timur AKBP Budi Alfred Stowoliu.
Tewas tertabrak kereta di jalur kereta api Jatinegara Bekasi, Pasar Enjo, Pisangan, Jatinegara pada Sabtu pagi.
Jasadnya ditemukan pada pukul 10 lewat 15 menit waktu Indonesia Barat dengan kondisi mengenakan pakaian dinas lengkap.
Kepolisian Resor Jakarta Timur bersama tim Inafis Polda Metro Jaya langsung melakukan olah tempat kejadian perkara.
Polisi menyisir lokasi kejadian dan memeriksa beberapa saksi untuk mengetahui penyebab kematian pria 54 tahun ini.
Sejauh ini ada satu saksi ya, dari pihak masinis ya, dalam hal ini akan dilakukan proses pengambilan keterangan.
Jenazah almarhum selanjutnya dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Salah seorang saksi yang ditemui pada Minggu pagi menyebut AKBP Budi Towoliu pertama kali ditemukan oleh petugas keamanan stasiun Jatinegara.
Sementara itu ditemui Sabtu sore di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Keluarga menolak jika disebut AKBP Budi Alfrets Towoliu meninggal karena bunuh diri.
Keluarga menyebut selama ini AKBP Budi Alfrets dikenal baik dan tidak mempunyai masalah.
Paman korban bahkan menduga Kepala Satres Narkoba Polres Metro Jakarta Timur ini tewas dibunuh karena 1 jam sebelum ditemukan tewas.
Korban sempat menerima telepon dari seseorang dan langsung pergi.
Menggunakan taksi online. Kami akan menempuh jalan hukum kalau ada mengatakan.
Apalagi korban juga menjadi anggota panitia utama acara pasca keluarga yang akhirnya dibatalkan karena kematiannya.
Keluarga kini meminta polisi mengusut tuntas kasus ini.
Setelah disemayamkan, jenazah pria yang baru saja menjabat kepala Satres.
Narkotika Polres Metro Jakarta Timur ini akan langsung diterbangkan ke Manado, Sulawesi Utara.
Minggu siang pukul 13.00 untuk dimakamkan secara kedinasan.
Tim Liputan CNN Indonesia.